Kehadiran atlet-atlet muda se-Indonesia di BNI Sirkuit Nasional Seri B Kepulauan Riau 2022.
Turut memotivasi para atlet dan klub lokal Batam.
Sedikitnya ada dua atlet Batam di hari kedua ini yang berhasil menang dan maju ke 32 besar.
Yaitu Muhammad Habil Benzema dan Jevan M. Gumulia.
Muhammad Habil Benzema berhasil mengalahkan lawan tangguhnya, yaitu Muhammad Kenzi Ido Kurniawan.
Di partai tersebut Muhammad Habil Benzema mencatatkan kemenangan 2 game langsung.
Dengan skor 21-15 dan 22-20 atas lawannya.
Sedangkan Jevan berhasil mengalahkan lawannya, yaitu Muhammad Aji.
dua game langsung dengan skor yang cukup jauh. Hah? Main seru nggak? Gimana, Dek? Adek kan tadi sempat poinnya tertinggal jauh nih sama pihak lawan. Gimana setelah memenangkan hasil ini? Lega. Lega. Jadi harapannya
Di nomor yang sama, Ahmad Gustaf Azmi menang dengan skor 21-11 dan 21.
Saat menghadapi Nelson Louis Setiawan.
Sedangkan unggulan ke-10 Rajendra Dava Albasit berhasil mengalahkan Bima Setia Nugroho.
Dengan skor 21-13 dan 21.
Ketua Bidang Turnamen dan Pariwisata PPPBSI Mimi Irawan mengatakan,
Di hari kedua ini kejuaraan telah memasuki babak 64 besar.
Dan diperkirakan sudah memasuki babak 16 besar pada hari ketiga.
Ia juga menilai pertandingan cukup alot dan berimbang.
Kita masih mempertandingkan round 64.
Jadi mungkin sebentar maghrib kita sudah memasuki round 16.
Dan besok juga kita round 16.
Dan pertandingan pun boleh dikatakan berimbang ini sudah terlihat.
Besar harapan panitia.
Penyelenggara Sirnas BNI 2022.
Turnamen bulu tangkis ini menghasilkan juara-juara baru.
Untuk dididik menjadi atlet masa depan Indonesia.
Agus Siswanto, Batam, Kepulauan Riau.